Satu keluarga pengungsi dari Wamena tiba di kampung halamannya di Mojokerto, Jawa Timur.
Mereka meninggalkan rumahnya hanya dengan membawa beberapa lembar baju dan dokumen penting.
Sekitar 3 hari ini, Abdul Hobir dan istrinya Inani serta dua anaknya tinggal bersama keluarga besarnya di Desa Jotangan, Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto.
Mereka menumpang pesawat Hercules dari Wamena, Papua.
Saat pergi, Abdul tidak sempat membawa barang-barang miliknya.
Ia hanya membawa 4 lembar baju dan beberapa dokumen penting saja.
Ia pun telah kehilangan rumahnya yang hangus terbakar.
Saat kerusuhan terjadi, Abdul beserta istri dan dua anaknya mengungsi ke Kodim dan Markas Auri Wamena.
Setelah pendataan, Abdul Khobir dan keluarga bersama ratusan pengungsi lainnya terbang menggunakan pesawat Hercules ke Biak untuk selanjutnya menuju Semarang.
Situasinya itu sangat ini sekali, memprihatinkan begitu.
Itu bukan demo lagi itu. Bukan demo, itu kekacauan itu.
Saat tinggal di Wamena, Abdul bekerja sebagai sopir angkutan kota dan istrinya adalah guru.
Ia dan keluarganya berharap situasi di Wamena segera pulih.
Mereka berniat pulang kembali ke Wamena jika kondisi sudah kondusif.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.